Tidak terima dipaksa meluluskan mahasiswa pasca sarjana bermasalah oleh dekan, 7 guru besar Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Hasanuddin mengundurkan diri sebagai pengajar. Unhas kemudian membentuk tim investigasi guna mengungkapnya, meski sudah ada proses damai secara kekeluargaan.
Gara-gara diminta meluluskan mahasiswa pasca sarjana bermasalah oleh Dekan Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Hasanuddin Abdurrahman Kadir, 7 guru besar FEB Unhas pun memilih mundur sebagai pengajar strata 3 program studi manajemen.
Mahasiswa program doktor itu tidak dinilai tidak layak lulus karena minim kehadiran perkuliahan. Rektor Unhas Jamaluddin Jompa kemudian mempertemukan kedua pihak.
Alhasil, konflik internal.
Ini berakhir damai secara kekeluargaan pada Rabu 2 November 2022 kemarin.
Bahkan mereka membuat surat pernyataan bersama yang isinya sepakat saling memaafkan, menyelesaikan masalah secara internal tanpa melibatkan pihak luar, dan saling menghargai sehingga atmosfer akademik di fakultas ini makin baik.
Akan tetapi Unhas akan mendalami kasus ini agar tidak terjadi lagi di kemudian hari.
Tim investigasi pun dibentuk untuk mengumpulkan fakta-fakta yang menjadi bahan.
Pertimbangan langkah hukum di Unhas.
Ada beberapa, satu, melakukan klarifikasi kepada Dekan Fakultas Ekonomi dan Bisnis bersama pihak-pihak terkait tentang laporan 7 guru besar Fakultas Ekonomi dan Bisnis yang mengundurkan diri dari proses pengajaran dan pembimbingan pada Prodi S3 Manajemen Fakultas Ekonomi dan Bisnis Unhas.
Kedua, tugas dari tim tersebut melakukan klarifikasi kepada 7 guru besar atas laporan yang disampaikan ke Rektor Unhas.
Mengumpulkan data yang relevan tentang laporan 7 guru besar ke pihak-pihak terkait.
Membuat laporan komprehensif kepada rektor serta merumuskan usulan strip rekomendasi penyelesaiannya.